Yang lama itu mereka tinggal mengajukan ke Intel, kemudian langsung keluar oleh Polda masing-masing.
Nomor rahasia dan nomor khusus yang dikasih eselon 1, 2, dan 3.
Dengan kendaraan yang bebas, kendaraan pribadinya boleh menggunakan nomor khusus atau nomor rahasia.
Mereka banyak menggunakan strobo-strobo sama dengan apa?
Sirinenya, tahun ini sementara saya stop dulu untuk perpanjangan dan tidak ada pengajuan baru.